Hari ini tepat 100 hari menjelang beroperasinya IKN Nusantara dengan upacara HUT RI sebagai kick-off-nya.
Lantas bagaimana persiapan jelang upacara bendera pada hari kemerdekaan 17 Agustus nanti? Kita bergabung dengan jurnalis Kompas TV Iskandar Amir Dahlan di Balikpapan, Kalimantan Timur.
Iskandar, sudah sejauh mana kesiapan lapangan upacara dan para petugas upacara di sana?
Menurut Bappeda bahwa saat ini pembangunan IKN telah mencapai kurang lebih 80%.
Dan kantor Presiden, Istana Presiden, dan Bandara VVIP yang juga akan ditargetkan rampung pada Juli dan akan segera diuji coba.
Hal ini diharapkan sesuai dengan target Presiden. Pasalnya sudah lama Presiden Joko Widodo ingin melaksanakan upacara HUT RI di Ibu Kota Nusantara.
Dan beberapa waktu lalu juga disampaikan bahwa saat ini tengah dikebut untuk pengerjaan tol 3B yang diperkirakan sepanjang 55 km.
Dan akan selesai pada bulan.
Sesuai dengan disampaikan oleh Kemenhub bahwa bandara sendiri telah.
Telah memasuki progres pekerjaan fisik Bandara IKN dengan minggu ke-9.
Telah mencakup beberapa aspek, di antaranya pekerjaan pelkep kolom dan instalasi pipa plumbing terminal VVIP.
Ya, persiapan berarti terus dikejar dan semoga saja pada saat berlangsungnya upacara bendera 17 Agustus di IKN semuanya sudah. Pekerjaan.